Dosen IAIN Bukit Tinggi Sumatera Barat yang dipecat sebagai PNS.
Berencana menggugat Menteri Agama.
Ia yakin pemecatannya bukan semata urusan indisipliner.
Melainkan dipicu oleh penolakan yang membuka cadar.
Dalam aktivitas sehari-hari di dalam kampus.
Hayati Syafri, dosen IAIN Bukit Tinggi, Sumatera Barat.
Yang mengenakan cadar dipecat sebagai PNS.
SK pemecatan ditandatangani langsung oleh Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin.
Pihak kampus telah memberikan SK pemecatan tersebut.
Kepada Hayati sejak Rabu minggu lalu.
Pihak kampus menyatakan, Haiti dipecat sebagai PNS.
Karena tidak masuk kerja selama 67 hari selama tahun 2017.
Itu murni kasusnya adalah pelanggaran disiplin.
Karena tidak masuk kerja selama 67 hari.
Tidak ada sangkut paut dengan wisata.
Sampai hari ini belum ada orang yang diberhentikan.
Dari PNS itu karena
Hayati menolak menandatangani SK tersebut.
Karena menganggap dirinya dizolimi.
Dosen bahasa Inggris Fakultas Tarbiyah dan Ilmu Keguruan itu yakin.
SK pemecatan itu terbit karena ia mengenakan cadar.
Pasalnya sudah beberapa kali mendapat teguran soal pakaian.
Menurut Hayati, absensi 2017 dipakai sebagai alasan.
Karena ia menggunakan cadar sejak tahun itu.
Bahwa ketidakhadiran yang pernah saya lakukan di tahun 2017 adalah.
Kehadiran yang bisa saya pertanggungjawabkan.
Hayati berencana melakukan perlawanan.
Ia tengah mempersiapkan upaya banding ke Kementerian Pan RB.
Untuk melawan SK pemecatan tersebut dan menggugat Menteri Agama.
Junedi Kambang, Bukit Tinggi, Sumatera Barat.